Insiden kecelakaan antara dua orang pengendara sepeda motor.
Mewarnai razia tertib masker di Senen, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Kecelakaan dipicu akibat ulah seorang pengendara sepeda motor.
Yang nekat kabur saat hendak ditindak petugas.
Inilah aksi nekat yang dilakukan pengendara sepeda motor.
Saat hendak ditindak petugas Satpol PP.
Di ruas Jalan Kramat Sentiong, Senen, Jakarta Pusat.
Pengendara yang tidak memakai masker dengan benar ini
Mengabaikan petugas dengan tancap gas sepeda motornya.
Alih-alih terbebas dari sanksi sosial.
Pengendara sepeda motor ini justru terlibat kecelakaan.
Dengan pengendara sepeda motor lain dari arah berlawanan.
Akibatnya pengendara sepeda motor yang diketahui bernama Nahar
Mengalami luka ringan di bagian kaki dan tangannya.
Rokok, Bang. Oh, yang Tadi kenapa udah sempat diberhentiin, kenapa lari? Refleks aja, Bang. Oh, terus langsung nabrak? Iya, di depan ada ini, ada motor. Kaget gitu ya? Iya, kayak refleks, Bang. Kita dikena sanksi apa gimana, Bang? Kayak mau lari kayak gitu? Enggak, refleks aja, udah tahu kalau sanksi pasti ada. Tapi kenapa coba lari kayak gitu, Bang? Refleks, Bang. Oh, refleks. Kaget, tiba-tiba ada Motor. Jadi sedikit ada insiden. Jadi pas ada
Anggota kami memberhentikan pengendara motor tidak menggunakan masker.
pengendara sepeda motor yang diketahui bernama nahar
mengalami luka ringan di bagian kaki dan tangannya